Informasi berikutnya, KPK memeriksa Gamawan Fauzi, ex-Mendagri periode 2009-2014 sebagai saksi dalam kasus korupsi pengadaan paket penerapan KTP berbasis nomor induk kependudukan nasional atau IKTP.
Gamawan diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Paulus Thanos yang merupakan Direktur PT Sandipala Arthaputra yang merupakan penanggung jawab pembuatan personalisasi dan distribusi IKTP.
KPK telah menetapkan Thanos menjadi tersangka sejak 2019, saat ini masih berstatus buron.
Dalam pemeriksaan ini Gamawan mengatakan ia ditanyai tentang keberadaan Paulus Thanos.
Ia juga mengaku penyidik hanya melakukan pemeriksaan lanjutan dan konfirmasi apakah ia pernah berkomunikasi dengan Tanas atau tidak.
Terkait kasus IKTP, Paulus Thanos merupakan satu dari empat tersangka baru yang ditetapkan KPK pada Agustus 2019.
Tiga orang lainnya adalah mantan anggota DPR Miriam S. Haryani, Dirut Perum PNRI.
Isnu Edi Wijaya dan Ketua Tim Teknis Teknologi Informasi Penerapan IKTP Husni Fahmi. Bang, kan hari ini diperiksanya untuk saksi Paulus Thanos, Pak. Apa ada pertanyaan soal keberadaan Thanos, Pak? Enggak. Mana tahu saya Thanos mana, saya dulu aja nggak pernah ketemu.